Dinilai sangat memberatkan masyarakat.
Banyak yang memprotes, menolak kebijakan ini.
Meski pemerintah beralasan kenaikan itu untuk menutupi utang jaminan kesehatan.
Yang jumlahnya mencapai 21 triliun rupiah lebih.
Aksi protes menolak kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Terus bergulir dari berbagai elemen, di antaranya sektor buruh.
Buruh yang tergabung dalam Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia (KSPI).
Kamis pagi menggelar demonstrasi menolak kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Yang sudah berlaku sejak 1 Januari 2020.
Aksi yang digelar di depan kantor Kementerian Kesehatan ini menuntut
Agar pemerintah mencabut peraturan kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Kami menolak kenaikan ini adalah.
Kalau pemerintah terus menaikkan BPJS Kesehatan dengan seenaknya,
Masa bisa dipastikan masyarakat akan gagal membayar iuran BPJS Kesehatan.
Kemudian pemerintah atau BPJS Kesehatan menagih kepada masyarakat.
Yang timbul nanti bukan jaminan sosial.
Yang timbul ke depan nanti adalah kerawanan sosial.
Ini kan berbahaya dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Kekecewaan para buruh berangkat dari keterangan Menteri Kesehatan.
Terawan Agus Putranto yang mengaku putus asa dan tidak memiliki solusi.
Atas permintaan DPR dalam rapat kerja pada Januari lalu. Dalam rapat tersebut, DPR meminta agar
Pemerintah menutupi selisih kenaikan iuran peserta mandiri kelas 3 dengan subsidi.
Saya percuma saya mengumumkan pendapat yang ternyata di kemudian hari yang sudah.
Disepakati bersama juga tidak bisa.
Dilaksanakan. Menurut saya itu adalah wujud kekecewaan saya juga untuk saya berani mengatakan bahwa
Saya tidak punya solusi, karena itu izinkan saya.
Untuk tidak memberikan jalan keluar mengenai itu karena saya membutuhkan data yang lengkap, saya membutuhkan komitmen, dan saya berikan bahwa itu kewenangan ada di BPJS, tidak ada di mana-mana. Dan itu berdasarkan undang-undang saya kemukakan.
Pernyataan Menteri Kesehatan itu memicu kemarahan Komisi 9 DPR.
Hingga Ketua Komisi 9 DPR Feli Runtuwene.
Beserta anggota lainnya mengancam akan mengambil hak angket maupun interpelasi.
Jika Kemenkes dan BPJS Kesehatan tidak mampu memberikan solusi.
Tidak memiliki solusi.
Nah inilah Komisi 9 ini sangat nyesek ya.
Melihat keadaan kalau dari kementerian aja sudah seperti ini.
Mau diharapin ke siapa?
Nah, sekarang kembali lagi ke Komisi 9.
Kami punya hak-hak yang lain.
Nah, hak ini yang kami akan gunakan ketika tidak ada solusi dari kementerian.
Atau dari pemerintah.
Yang kita lihat adalah
Tadi sudah bisa dilihat semua.
Satu dengan lain saling melempar bola itu.
Bagi kami bahwa tidak solid mereka. Serialnya. Oke.
Hingga kini publik masih menunggu keputusan pemerintah.
Untuk mencabut aturan tentang kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Yang dinilai membebani masyarakat karena bersamaan dengan kenaikan.
Sejumlah harga kebutuhan pokok dan tarif lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Harus turun kelas ini, Pak. Oke.
Kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Terus ditentang para buruh sekalipun telah berlaku sejak awal tahun 2002.
Unjuk rasa beberapa kali dilakukan.
Meminta keringanan diberikan.
Sementara pemerintah, Kementerian Kesehatan.
Paling tidak Kementerian Kesehatan ya.
Mengatakan masih belum menemukan solusi yang tepat untuk mereka peserta BPJS.
Buruh terutama mereka yang di kelas 3.
Kita bahas malam ini bersama para narasumber.
Sudah ada M. Rusdi, Ketua Harian KSPI.
pak rusdy selamat malam
terima kasih malam hari ini sudah hadir
Dan juga ada Bang Timbul Siregar, Koordinator Advokasi BPJS Watch.
Bang Timbul, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir. Saya ke Pak Rusdi dulu. Pak Rusdi, tuntutan teman-teman itu apa saja sebenarnya?
Ya, buat kami kaum buruh, dengan adanya kenaikan iuran BPJS terutama kelas 3 ini membuat daya beli buruh makin turun.
Kalau kita lihat buruh ini ada dua, ada buruh formal dan juga buruh informal.
Buruh formal ini sekitar sekarang ini 55 jutaan, 40%.
Buruh informal ini sekitar 55%, sekitar 75 juta lah.
Nah, kalau buruh formal secara umum kan gajinya itu kalau secara nasional rata-rata itu 2 jutaan.
Walaupun di beberapa tempat misalkan seperti di Jabotabek itu udah 4 jutaan lah.
Di Jawa Timur sebagian dan di Batam.
Nah, dengan ada kenaikan ini, buat teman-teman buruh yang 2 juta ini dan juga terutama di informal ini makin berat.
Karena teman-teman informal ini seperti tukang bakso, buru-buru di pasar, dan itu jumlahnya banyak sekali.
Mereka tuh hanya digaji paling tinggi itu hanya 100 ribu rupiah per hari.
Per bulan mereka hanya dapat sekitar 2 juta.
Nah, kalau misalkan dan mereka rata sebagian besar tuh nggak di cover oleh perusahaan.
Karena rata-rata perusahaan-perusahaan apa namanya kecil lah gitu kan segala macam.
Nah, kalau misalkan satu kakak itu ada 5 atau 6 atau 7 lah.
Di kampung kan banyak.
Kalau di kampung itu bisa 8 orang satu KK.
Orang berarti 8 dikali 42 ribu, 300 ribu.
Nah, ini kan berat banget.
Ya buat makan aja berat.
Saya misalnya ambil contoh lah.
Berapa sih kebutuhan hidup buruh lajang di Jakarta misalkan.
Ya makan pagi itu pakai nasi uduk teh manis misalnya 15 ribu.
Malam nasi goreng 15.000.
Udah 45 ribu.
Kemudian dia naik transportasi Gojek pulang pergi 30 ribu lah ya.
ditambah biaya kontrakan rp delapan ratus ribu
Sudah hampir 3 juta.
Nah, dengan adanya kenaikan ini membuat buruh, sebagian buruh formal.
Dan teman-teman yang di PHK kemudian tidak di cover oleh.
Oleh perusahaan dan juga oleh pemerintah.
Dan terutama adalah buruh informal.
Ini akan membuat mereka akan semakin menderita.
Nah, daya gaji yang terbatas kemudian membuat daya beli makin parah.
Nah, efeknya adalah ya ekonomi makin berat.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua adalah.
Sungguhnya kalau kita bicara amanah konstitusi.
Jaminan kesehatan adalah hak kesehatan.
Hak konstitusi rakyat.
Sebagaimana diatur dalam pasal 28H.
Kemudian di pasal 34 jelas.
Negara sebagai penyelenggara.
Nah, problem hari ini adalah.
Negara sudah dibantu dengan konsepsi BPJS ini kan.
Turun dari undang-undang SJSN.
Kemudian pemerintah juga mengiur.
Nah, problemnya adalah pemerintah ini setengah hati.
Yang di cover oleh pemerintah.
Hanya PBI sekitar kurang lebih sekitar 96 sampai 100 jutaan.
Kemudian dana APBD sekitar 35.
Nah, sebagian besar ini kemudian di cover oleh perusahaan dan juga oleh buruh.
Nah, ada tiga.
Yang bermasalah ini sekitar 30-35 juta.
Yang disebut dengan peserta informal.
Pekerja yang tidak.
Pekerja ya bukan penerima upah.
Problemnya cuma 35 juta aja. 35.

Juta yang belum terakses.
Amanah dari roadmap BPJS ini.
Sesungguhnya seharusnya 1 Januari 2019 seluruh rakyat Indonesia sudah tercover sebagai peserta BPJS.
Nah, problemnya sampai hari ini.
Masih ada sekitar 30.
Baru hanya 224 jutaan.
Ada sekitar 35 juta.
Nah, yang bermasalah adalah yang belum tercover 35 juta dan.
Dan peserta mandiri 35 juta.
Artinya kalau mau diklasifikasi hanya 70 juta rakyat yang tidak apa namanya yang bermasalah. Nah,
Kita berharap solusinya sederhana.
Yang 70 juta ini masukin aja.
Sebagian lah ya.
Dalam menjadi PBI.
Karena sebagian besar juga informal.
Nah, karena ini yang mesti dipahami adalah.
Bukan kemudian rakyat yang ditindas.
Yang udah susah kemudian menjadi lebih susah lagi.
Tapi kemudian harusnya negara yang bertanggung jawab.
Dari mana dananya?
Pemerintah harus menjadikan ini prioritas.
Kalau dia bukan prioritas.
Ya, berapapun dana nggak ada.
Nggak akan dialokasikan.
Nah, ternyata ada sekitar 8 BUMN yang.
Dapat alokasi 17 triliun.
Nah, bisa juga negosiasi misalkan.
Bunga hutang yang luar biasa besar.
Pemerintah tiap tahun bayar.
Itu cukup itu.
Defisit 30 triliun ditambah.
Tutup sebenarnya. Oke, oke, oke.
Tapi sebenarnya kalau misalnya sejak.
Iuran baru diberlakukan.
Januari 2020 itu.
Sudah ada data belum sih?
Siapa berapa banyak.
Dampaknya seperti apa?
Siapa yang berapa banyak yang pindah kelas?
Kemudian apakah dari kelas 3 ini
Banyak juga yang.
Sudah nggak sanggup bayar.
Akhirnya stop bayar iurannya.
Sudah kelihatan kan?
Sudah Januari ke Februari.
Ya, jadi memang.
Saya mau katakan pertama.
Kenaikan iuran itu.
Adalah amanat undang-undang SJSN.
Ditinjau secara berkala.
Turun di Perpres 82.
Dinyatakan paling lambat.
Tahun ditinjau.

Ternyata tidak naik.
Jadi mau tidak mau 2000.

Nah, memang dilakukan.
Ya, ada amanatnya.
Kalau kita lihat fakta di lapangan.
Defisitnya itu besar.
Per akhir tahun itu.
Akhirnya ada kenaikan iuran.
PBI itu naik.
Nah, kalau kita baca.
Utang pelayanan kesehatan.
itu sekitar tujuh belas triliun
Itulah yang nanti tercarry over.
Kalau tidak naik.
Akan sangat besar lagi.
Nah, kalau defisit.
Tidak bisa bayar ke rumah sakit.
Rumah sakit tidak punya cash flow.
Bagaimana bisa melayani rakyat.
Kan ujung-ujungnya rakyat juga.
Kembali persoalannya begini.
Pro kepada rakyat miskin.
Atau tidak kenaikan iuran.
Harusnya yang didorong adalah.
Yang di kelas 3.
Masuk ke PBI.
Itu lebih mudah.
kalau begitu ya
Supaya tidak lagi membayar.
Hanya mengatakan ini.
Tidak naik kelas.
Misalnya ditetapkan oleh pemerintah.
Orang miskin di kelas
kan tetap bayar dua puluh lima lima ratus
Pro kepada rakyat miskin.
Masuk ke PBI.
Tadi yang disebutkan.
Misalnya oleh Bung Rusdi.
Orang tidak mampu.
menurut undang undang tiga belas
Tentang penanganan fakir miskin.
Siapa sih orang miskin itu?
Orang miskin adalah
Orang yang tidak punya pekerjaan.
Orang punya pekerjaan.
Tapi dia tidak bisa memenuhi kebutuhan hidup layak.
Misalnya tukang bakso.
Tidak punya kemampuan untuk hidup layak.
Sebenarnya itu menurut definisi.
Masuk ke PBI.
Kenapa dia tidak masuk?
Orang miskin ini juga.
Tidak punya pengetahuan untuk mengatakan.
Yang harusnya di cover.
Oke, oke.
Inilah yang harus dilakukan oleh.
Di kelas.
Tiga, itu ada juga banyak orang kaya.
Padahal dia tugasnya adalah bergotong royong.
Harusnya perjuangan Komisi 9 adalah.
Bagaimana proses cleansing data ini dipercepat.
Bagaimana orang miskin ini dinaikkan.
Masukkan ke PBI.
kalau memang lebih dari sembilan puluh enam delapan
PBI APBN yang 96,8 itu dinaikkan.
Tidak hanya kemudian menjadi domain dari Kementerian Kesehatan.
Persoalannya sekarang gini.
Menteri Kesehatan mengatakan.
Saya tidak mampu lagi.
Ya memang bukan kewenangannya dia.
Kewenangan untuk iuran.
Itu ada di Menkeu.
Itu ada di Mensos.
Jadi kalau memang mau.
Kalau Komisi 9 itu.
Dengan rapat gabungan.
Harusnya dihadirkan rapat gabungan.
Rapat gabungan menghadirkan Komisi 11.
Untuk mengundang Menkeu.
Kemudian juga mengundang.
Untuk mengundang Mensos.
Dan direksi BPJS Kesehatan.
Baru di situ.
Tentang iuran ini.

Orang miskin yang sebenarnya.
Nggak pas lagi.
Masuk jadi PBI.
Sementara orang miskin.
Banyak yang nunggu nih.
Itulah yang harusnya.
Tapi itu tidak dilakukan.
Jadi menurut saya.
setelah prp tujuh puluh lima
Berlaku 1 Januari.
Per 30 Juni 2019.
Kelas 1 itu ada 4,6 juta.
Kalau kita baca per 31 Desember 2019 kemarin.
Itu tinggal 4,
Jadi ada turun 500 ribuan.
Itu ada 6,8 juta.
Itu tinggal empat.
Ada sekitar 900 ribuan pindah.
Apa turun kelas?
Ini kan persoalannya adalah.
Memang kalau tidak mampu ya turun.
Per 30 Juni 2019.
Ada 49,04%.
Peserta PBPU yang 32 juta itu.
Itu udah nggak bayar.
Karena kenaikan iuran ini.
Ada yang turun kelas.
Yang non aktif akan semakin banyak.
Akan semakin banyak.
Persoalannya adalah gini.
Kalau yang untuk turun kelas.
Harusnya juga yang di.
Tanyakan kepada direksi misalnya.
Kan Anda mengeluarkan peraturan.
Terkait dengan satu kakak harus satu kelas.
Nah, itu yang harus dikotak-katik.
Bagaimana kalau satu KK itu.
Udah anaknya kelas 1 deh.
Oke deh kelas 3.
Daripada dia turun semuanya ke kelas 3.
Potensi yang didapatkan akhirnya lebih kecil.
Loss-nya lebih banyak.
Nah, inilah yang harusnya dikejar.
Kan ini kewenangannya direksi.
Karena itu kewenangannya Menkeu.
Nah, ini kembali persoalannya.
Dikerjakan oleh banyak.
Bukan hanya Menkes dengan.
Tapi kemudian yang.
Yang juga membuat teman-teman buruh semakin kecewa.
Saya mendapatkan informasi tadi juga dikonfirmasi off air.
Ada janji yang sudah sempat disampaikan.
Bahwa tidak ada kenaikan.
Iuran untuk mereka yang berada di kelas 3.
Yang sebagian besar adalah teman-teman buruh ini gitu kan.
Nanti kita bahas setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime.
Kami masih menyuarakan suara dari teman-teman buruh.
Terkait dengan gelombang penolakan kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Khususnya di kelas tiga.
Di sini sudah ada.
masih ada pak ruzdi dan juga ada bang timbul
kalau kita lihat di youtube
yang saya sudah lihat
yang saya lihat di youtube
Betulkah ada janji sebenarnya dari pemerintah yang pada saat itu berada di DPR?
Perwakilan pemerintah sudah kesepakatan bahwa memang sudah dipush dari Komisi 9 tidak ada kenaikan iuran kelas 3.
Ya, informasi yang kita dapat saat kita aksi 20 Januari lalu ke DPR dan diterima oleh pimpinan DPR dan juga Komisi 9.
Mereka menyatakan sudah ada komitmen. Komitmen bersama antara Komisi 9 dengan.
Kemenkes bahwasannya tidak ada kenaikan di kelas 3. Itu terjadi sebelum reses.
Tapi kemudian ketika DPR, teman-teman DPR itu reses, akhir tahun 2019 ya resesnya. Kemudian di awal tahun, ternyata kemudian ada kenaikan.
Sudah langsung berlaku.
Ini yang membuat apalagi buat Komisi 9 dan juga buat kami, ini kan kalau pemimpin kan dipegang omongannya, kebijakannya.
Kalau kemudian dia sudah berkomitmen tapi kemudian dilanggar, ini ada apa gitu kan.
Nah mungkin ya dari atasnya belum ada dari presiden belum ada arahan mungkin kepada Kemenkes.
Pada saat kemarin bertemu dengan perwakilan Kemenkes kan, sempat teman-teman bertemu pada saat unjuk rasa kemarin.
Itu apa yang dijanjikan?
Ya tidak ada kalau di tingkat apa namanya yang terima juga bukan tingkat level menterinya.
Mereka tidak ada Tidak ada komitmen lah. Hanya menerima saja gitu kan.
Nah, sekali lagi adalah kita berharap besar bahwasannya kesehatan ini adalah masalah utama.
Di masyarakat. Dan ini makanya kemudian konstitusi mengatur ini adalah hak konstitusi warga negara.
Karenanya kita berharap kalau ini kemudian presiden tidak turun tangan dan kemudian negara tidak mengambil porsi lebih, maka ini akan terus menjadi masalah dan efeknya ke mana-mana.
Solusi yang disiapkan atau yang diinginkan teman buruh itu apa?
Hapus kelas 3 atau yang tadi misalnya ada alternatif untuk cleansing data.
Jadi khusus untuk teman-teman buruh yang sekitar 60 jutaan itu yang.
Kemudian dibebaskan dari iuran. Kalau kita lihat kan sungguhnya PBI nasional yang di cover oleh APBN sudah hampir 100 juta masyarakat.
Kemudian dari APBD sudah hampir 35 juta 135.
Kemudian dari pekerja buruh swasta itu 35.
Dan kemudian dari PNS, TNI, Polri itu juga hampir 5 jutaan.
Udah hampir sekitar 190 juta yang ini udah nggak ada masalah nih.
Nah, kemudian yang bermasalah adalah 30 juta.
Pekerja mandiri, pekerja bukan penerima upah atau peserta mandiri sekitar 35 jutaan.
Dan kemudian 35 juta masyarakat yang belum terakses.
Nah, kita berharap tadi yang dibilang oleh Bung Timbul bahwasannya ya seoptimal mungkin Komisi 9 dan juga pemerintah untuk mendata.
Sungguhnya sebagian besar dari mereka adalah orang-orang yang tidak mampu.
Yang mereka berprofesi sebagai pedagang kaki lima, atau petani, atau nelayan yang sudah seharusnya ini negara, jangan kemudian negara abai.
Kita udah mau bantu loh dari masyarakat.
Seharusnya kan ini kalau kita belajar dari beberapa negara-negara, jauh-jauh lah dari Malaysia, Singapura ataupun negara-negara welfare state.
Ya, ini tanggung jawab negara dari sumber dari pajak.
Harusnya gratis gitu kan.
Debatnya kan dulu kita, debatnya itu dulu waktu kita.
Pada saat awal mau menggolkan BPJS ini.
Di sini adalah ini tanggung jawab siapa?
Oke lah, kita kemudian agak toleran, kita ikut berkontribusi.
Tapi kemudian ketika ada masalah, jangan dilempar ini ke masyarakat, jadi beban masyarakat.
Ini adalah beban negara.
Nah, dari mana sumbernya?
Sekali lagi adalah sumbernya, sekali lagi jadikan dulu ini sebagai prioritas utama dari pemerintah.
Dari dana APBN 2.000 triliun itu, masa sih pemerintah tinggal nambah 30 hingga 60 triliun, ini nggak ada.
Tapi kan kemudian ya dari mana sumbernya tadi?
Kita masih melihat ya banyak anggaran anggaran yang sebenarnya bisa dipangkas, bisa dikurangi.
Tapi kemudian masih digelontorkan.
Seperti masih ada gelontoran uang 17 triliun buat BUMN BUMN yang bermasalah.
Kemudian juga bisa juga negosiasi.
Bunga utang kita yang per tahun itu bisa ratusan triliun, ini bisa dinegosiasi.
Sebenarnya banyak, cuma problemnya memang di Kemenkeu.
Nah, negara ini kan tanda petik ya presiden bayangannya lah Kemenkeu.
Nah, yang katanya adalah menteri terbaik dunia segala macam.
Nah, kita berharap besar ya sudah saatnya anggaran negara itu berpihak pada rakyat.
Jadi kalau ada apa-apa, rakyat dulu yang diutamakan.
Nah, hari ini rakyat sudah menjerit.
Bang Timbul, tapi kalau menurut Anda, Anda mengatakan Komisi 9 tadi kurang push ya.
Kurang maksimal perjuangannya.
Tapi sebenarnya kalau misalnya dilihat dari porsi masing-masing kementerian kan berbeda-beda.
Bisa saja ini, katakan kemarin Pak Terawan sudah mengatakan, Pak Menteri sudah mengatakan.
Kementerian Kesehatan nggak bisa melakukan apa apa, ini sudah maksimal yang kami bisa lakukan.
Karena mungkin memang porsinya seperti itu.
Artinya kan bisa dilempar kemudian ke Kementerian Keuangan.
Nanti Kementerian Keuangan mungkin saja bisa dilempar.
Kalau yang Anda lihat ini apa yang membingungkan, apa yang membuat ini nggak beres gitu loh.
Jelimet susah sekali untuk menemukan solusi yang sebenarnya di atas kertas tuh bisa gitu.
Ya jadi gini, saya mau klarifikasi sedikit.
Saya memang ikut dalam pembahasan apa, mendengarlah dari praksi balkon istilahnya gitu ya.
Jadi Pak Terawan juga sebenarnya tidak menjanjikan bahwa kelas 3 tidak naik.
Dia hanya menawarkan tiga alternatif.
Pertama, alternatifnya adalah bahwa kelas 3 memang disubsidi oleh PBI.
Kedua, seluruh kelas 3 itu dimasukkan ke PBI.
Nah, tetapi memang sebenarnya ini kan baru usulan-usulan.
Yang memang menurut saya juga dia harus berkoordinasi, Pak Menteri. Ya.
Jadi artinya kalau.
Saya mau katakan ya, belum ada mengatakan.
Belum ada janji.
Belum ada janji.
Nah, ini ya.
Tetapi kan kembali memang usulan-usulan itu juga akan terkendala dengan regulasi.
Misalnya, bagaimana kalau PBI yang dinyatakan surplus ini mensubsidi kepada kelas
Dia akan terkendala dengan pasal 21 PP 87 tahun 2013 tentang
Bahwa dana jaminan sosial DJS ini itu kan hanya untuk digunakan tiga hal.
Satu, membayar manfaat pelayanan kesehatan.
Kedua, dana operasional.
Dan yang ketiga untuk investasi.
Jadi dana DJS ini yang masuk kok kenapa untuk pakai lagi subsidi gitu.
Nah, artinya memang ini tidak tepat.
Kedua misalnya terkait dengan usulannya seluruh PBI.
Sekalipun memang sistem BPJS Kesehatan itu kan saling subsidi kan sebenarnya.
Sebenarnya ini kan satu.
Juga katakan begini, ini bergotong royong.
Kalau kita pakai sistem semuanya di cover negara, ya resikonya pajak akan naik.
Karena kan kita harus pakai bayarnya dari mana?
Ya dari APBN.
APBN dengan defisit sebesar itu tidak mungkin untuk meng cover seluruh 267 juta.
Nah, bagi yang tidak mampu, kata undang-undang SJSN, negara lah yang bayar.
Nah, sekarang ini sudah 96,8 atau 96,5 lah realisasinya untuk PBI APBN.
Untuk PBI APBD itu sekitar 38 juta.
Artinya 133, 134 juta itu ditanggung oleh pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Yang kalau dikalkulasi kepada rupiah itu PBI APBN.
Tahun ini 2020 akan mengeluarkan 48,8 triliun.
Untuk PBI APBD, Pemda-Pemda APBD akan mengeluarkan 18 triliun.
Jadi sekitar 67-68 triliun akan digelontorkan untuk membayar iuran.
Nah, ini maksud saya sudah besar juga.
Dan itulah peran negara.
Bagi pemerintah sebagai majikannya PNS, ayo bayar.
Nah, jadi artinya kalau kelas 3 ini PBIA, kelas 3 mandiri PBPU ini.
Yang juga terisi oleh orang kaya.
Kalau dimasukkan ke PBI, ya nggak fair juga.
Ah, yang penting saya coba menjadi peserta JKN aja lah kelas 3.
Toh kalau saya sakit juga pakai asuransi swasta kan gitu.
Tapi apakah kita mau mengatakan APBN akan membayarkan orang kaya?
Prinsip keadilannya.
Nah, ini kan persoalan bahwa memang pemerintah sudah menjalankan tugasnya, iya.
Nah, tinggal bagaimana sekarang untuk masyarakat-masyarakat yang kaya ini.
Menurut saya PBPU sekarang juga relatif kan sudah menikmati ya.
Artinya kalau kita baca data, PBPU itu utilitasnya paling besar terhadap JKN.
Tapi iurannya paling rendah.
PBI itu utilitasnya paling kecil.
Iurannya paling besar.
Nah, sekarang kan ini berbanding terbalik nih.
Nah, sekarang makanya waktu itu Pak Presiden tuh ke Lampung dibilang.
Kok yang ada peserta mandiri?
Ya karena mereka yang punya akses lebih mudah.
Punya pengetahuan, punya transportasi untuk ke sana.
Nah, untuk rakyat miskin.
Nah, sekarang saatnya juga Komisi 9 misalnya.
Mendorong bagaimana akses layanan JKN ini bisa mudah diperoleh oleh rakyat miskin.
Jadi ketika misalnya dirujuk, dia tidak lagi berpikir.
Bagaimana saya harus ke provinsi?
Bagaimana keluarga kami yang mendampingi untuk makan di sana.
Kan itu persoalannya.
Kenapa dia rendah utilitasnya, terkecil?
Ya karena terkendala dengan biaya-biayanya.
Jadi sebelum jalan pun mereka sudah kayak mundur duluan.
Nah, itulah yang menyebabkan utilitasnya rendah.
Nah, itulah sekarang harusnya dengan dana yang sedemikian besar.
Kita nggak usah lagi mensegregasi, wah ini.
Tapi bagaimana juga kita mendorong rakyat miskin ini mendapatkan perlakuan lebih.
Karena menurut undang-undang HAM, menurut undang-undang pelayanan publik.
Masyarakat rentan harus mendapatkan pelayanan lebih.
Ya, misalnya lansia.
Jangan lagi seperti sekarang.
Satu poli satu hari.
Jadi kalau orang mau datang.
Nah ini satu poli satu hari.
Jadi besok sekarang poli anak, besok poli ini, poli.
Setiap hari pulang pergi.
Kan nggak bisa digunakan untuk misalnya lansia gitu ya.
Lansia untuk ke poli ini.
Kan mereka capek pulang pergi.
Beda dengan orang yang apa namanya yang masih kuat dan sebagainya, orang muda.
Nah, ini kan ada perlakuan-perlakuan terhadap masyarakat rentan seperti masyarakat miskin.
Nah, ini yang coba kita dorong supaya benar-benar JKN itu memang bergotong royong.
Dan memberikan nilai yang keadilannya besar gitu.
Jadi menurut Bang Timbul, yang persoalan dihadapi teman-teman buruh sekarang ini.
Ini bukan lagi persoalan soal iuran atau nggak iuran.
Tapi lebih ke soal BPJS Kesehatan memperbaiki.
Manajemen termasuk melakukan pembersihan data itu?
Ya, itulah yang harus dilakukan.
Makanya saya bilang Komisi 9 bekerja sama dengan.
Saya lupa nggak tahu mitranya dengan Kementerian Sosial di komisi berapa.
Panggil. Kenapa cleansing data itu kok tidak cepat gitu loh.
Tapi kan tapi begini.
Saya memahami apa yang diresahkan teman-teman buruh.
Ini sudah satu bulan berjalan, katakan begitu.
Satu bulan berjalan kemudian sudah terpotong sekian duitnya.
Kalau misalnya masih harus menunggu proses cleansing data dan lain sebagainya.
Mungkin itu yang diberatkan teman-teman gitu ya Pak Rusdi.
Ya, kalau dibilang pemerintah sudah bekerja, iya sudah bekerja.
Tapi memang belum maksimal.
Sekali lagi adalah ya sesuai dengan undang-undang SJSN juga.
Ketika emang ada problem di masalah keuangan, pembiayaan segala macam.
Maka negara kemudian melalui istilahnya dana kontingensi harus tanggung jawab.
Jadi nggak usah berlarut-larut lah.
Artinya sekali lagi negara harus tanggung jawab lah.
Pemerintah harus bertanggung jawab.
Ini darurat sekarang gitu.
Defisit defisit.
Dan terus defisit segala macam lah.
Pada titik tertentu iya, kita harus dorong manajemen BPJS Kesehatan harus profesional.
Harus kemudian efisiensi segala macam.
Tapi kemudian di berapa persen sih bisa mampu untuk apa namanya efisiensi.
Itu problemnya adalah nih.
Ada 35 juta warga yang belum terakses jaminan kesehatan sampai hari ini.
Kemudian ada hampir tadi dana hampir sekitar 16 jutaan lah ya pekerja mandiri.
Yang kemudian dia tidak bisa bayar.
Dan sebagian besar itu orang miskin.
Karena sekali lagi adalah ini orang kalau lama-lama gitu kan ini udah berat.
Ini masalah perut.
Nah, kemudian bagaimana solusinya?
Memang benar masalah kesehatan ini bukan lagi hanya domain dari Komisi 9.
Sama dulu ketika ada kebuntuan di penyusunan RUU BPJS juga.
Kemudian diselesaikan oleh wakil ketua DPR yang kemudian berkirim surat langsung kepada presiden.
Maka kita berharap besar.
Masalah ini bukan hanya ranahnya Komisi 9.
Ini udah masalah pimpinan DPR, kemudian berkomunikasi.
Ini kan sama-sama lah, pimpinan DPR-nya juga adalah partai pemenang pemilu dan juga satu koalisi.
Ini mau diselesaikan secara serius.
Kita harus jeda dulu.
Nanti setelah jeda kita bahas lagi.
Tetap di CNN Indonesia.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia, kami masih membahas soal gelombang penolakan kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Di segmen 1 dan 2 tadi kami sudah membahas di sini, jadi ada beberapa problemnya.
Tapi kita sekarang sudah memasuki ke segmen akhir, kita bahas tentang solusi.
Yang diharapkan di sini adalah kalau misalnya tadi beberapa Bang Timbul tadi mengatakan ada solusi jangka panjang soal cleansing data dan lain sebagainya.
Tapi teman-teman dari buruh tentu yang mengharapkan ada solusi jangka pendek yang lebih cepat bisa mereka rasakan.
bang timbul apa tadi yang mau disampaikan
Jadi kalau menurut saya gini, cleansing data memang berproses.
Tapi juga sekarang gini, bagaimana untuk memastikan orang miskin itu berhak dapat PBI?
Jadi gini, saya tadi berharap begini, pemerintah mendeklar, orang miskin, datanglah kepada kami, nyatakan bahwa Anda miskin.
Nanti tinggal kita cek.
Nah, misalnya ada orang datang.
Itu siapa tuh yang berwenang untuk mengatakan seperti itu?
Pemerintah dalam ini Kemensos ya.
Dicek orang miskin benar, oke, besok masuk ya PBI.
Itu juga bisa ngeceknya sampai rootsnya sampai RT RW kan bisa.
Artinya kan cleansing data kan memang prosesnya si Dinsos datang, itu juga belum tentu objektif bahwa orang yang dibilang miskin benar-benar miskin.
Atau memang orang yang kaya ternyata masuk juga.
Nah, ini kan persoalan bagaimana si orang miskin ini mendeklarasikan dirinya dan dicek, oh benar orang miskin, oke masuk.
Itu bisa segera?
Bisa menurut saya.
Paling nggak maksudnya kelihatan pemerintah hadir dulu.
Muncul dulu, menenangkan teman-teman buruh gitu kan.
Nah, bagi misalnya nanti ternyata orang miskinnya benar-benar lebih besar daripada 96,8, tinggal panggil Menkeu.
Bagaimana ini? Dinaikkanlah kuota PBI-nya.
Nah, karena kan kewenangan itu nanti di Menkeu, bagaimana nanti pembayaran PBI untuk JKN ini lebih dari 96,8.
Nah, ini persoalan bagaimana orang miskin itu memang bisa masuk PBI.
Tidak lagi dilegitimasi dengan 25.500.
Kita mah tidak tepat juga ya.
Nah, kedua memang terkait dengan kelompok kelas 1, kelas 2 memang masih sekitar 4 juta pesertanya,
Jutaan untuk kelas 2.
Ini juga harus ditingkatkan pelayanannya supaya mereka juga merasa, oh iya, kenaikan ini memang pelayanannya meningkat.
Kalau seperti sekarang-sekarang ini juga jangan juga nanti bilang, aduh saya bayarnya 160.
Pelayanannya begini, kalau saya sakit pasien umum lagi.
Nah, jadi memang harus semua pihak mendorong peningkatan pelayanan itu.
Misalnya tidak ada lagi yang namanya susah cari kamar perawatan.
Kemudian juga bagaimana dibantu kalau ada persoalan disuruh pulang belum layak pulang.
Misalnya seperti itu.
Nah, inilah yang fungsi yang dimainkan oleh BPJS Kesehatan supaya memastikan bahwa peserta itu mendapatkan pelayanan yang lebih baik.
Sehingga kalau dibilang 160, kalau mau kita hitung sebenarnya 160 itu lebih rendah daripada asuransi kesehatan swasta.
Nah, tetapi kan kalau di sana sudah bisa lebih baik, kenapa kita begini-begini
Aja. Nah, ini yang harus kita dorong gitu ya.
Nah, pada saat yang bersamaan ketika BPJS Kesehatan harus dan wajib untuk memperbaiki manajemen dan pelayanannya.
Pada saat yang bersamaan kementerian-kementerian lain kemudian mencari solusi yang pasti untuk teman-teman buruh gitu ya.
Tapi yang paling bisa diharapkan saya begini deh.
Kemarin teman buruh mengatakan tidak cukup puas dengan apa yang terjadi terakhir ketika unjuk rasa sudah memang diterima, tapi masih belum ada jawaban.
Lalu apa yang akan dilakukan sekarang?
ya terima kasih
Ya, tugas kami kan hanya apa namanya menyampaikan aspirasi lah kepada pemerintah.
Tentunya kita berharap besar Presiden RI ini harus belajar banyaklah dari negara-negara besar yang dulu mereka justru memulai program jaminan kesehatan ini dari ketika krisis.
Nah, artinya ini sekali lagi kembali lah fungsi negara. Justru negara hadir ketika sedang krisis, maka yang diutamakan adalah hak-hak rakyat.
Nah, hak kesehatan ya hak utama, sama seperti hak pendidikan.
Nah, hak pendidikan juga sama.
Orang kaya, orang miskin, dia mendapatkan hak yang sama, dapat sekolah dasar negeri dan segala macam.
Kita berharap besar porsi pemerintah ini dimaksimalkan.
Mau orang kaya orang miskin, ya dia mendapatkan fasilitas misalkan jaminan kesehatan yang standar lah.
Kalau dia mau nanti mau yang lebih pelayanannya ya dia bisa top up ke Satu atau kedua.
satu atau ke dua
Tapi minimal untuk seluruh rakyat ini mendapatkan fasilitas kesehatan.
Misalkan tadi kan kembali tinggal hanya tinggal.

Juta, kalau misalkan dengan iuran 42 ribu, setahun itu hanya butuh sekitar 35 triliun.
Sesegera apa menurut Anda? Oke, sesegera apa menurut Anda pemerintah harus katakanlah muncul dan menenangkan keresahan teman-teman buruh ini?
Lakukan efisiensi di berbagai anggaran segala macam, kemudian koordinasi dengan pimpinan DPR dan lintas menteri terkait, ya segera putuskan pemerintah.
Tentunya adalah presiden yang punya kewenangan.
Karena kalau dilempar ke Menteri Keuangan.
dilempar ke keuangan
dilempar lempar terus ya sulit ya
Lempar ya Menteri Keuangan kita kan agak liberal pemikirannya.
Dan kesehatan dia perlu memproteksi.
Ini kembali adalah tentang sikap pemerintah yang presiden yang punya harus sikap negarawanan.
Ini problem udah mendesak.
Oke, baik. Problemnya sudah mendesak.
Terima kasih Pak Rusdi malam hari ini sudah bergabung.
Bang Timbul, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung kita membahas soal ini.
Dan kita akan segera jeda dulu sekarang. Presiden Jokowi menargetkan renovasi Masjid Istiqlal rampung bulan April.
Sehingga bisa digunakan saat memasuki bulan Ramadan.
Kami kembali dengan informasinya.